Anda sudah tahu mudik dilarang.
Segala macam mudik diharamkan pemerintah.
Jadi jangan berani coba-coba.
Tapi saat mudik dilarang keras,
Warga negara Tiongkok asik-asik saja tuh masuk Indonesia.
Wna asal Tiongkok datang menggunakan pesawat charter.
Gambar kedatangan mereka viral di media sosial.
Ada yang maskernya di dagu,
Lupa kalau Indonesia punya aturan juga.
Sekedar mengingatkan saja.
Tiongkok adalah negara asal pandemi virus corona.
Meski WNA Tiongkok ini masuk sesuai prosedur,
Kedatangannya melukai hati rakyat.
Yang tak lagi bebas dalam hal mobilitas.
Tapi WNA yang antar negara prosedurnya bisa.
Saya tegaskan bahwa pemerintah melarang apa pun bentuk mudik.
Baik lintas provinsi maupun dalam satu wilayah kabupaten kota aglomerasi. Persoalan lain adalah
pemerintah dituntut tak sekedar melarang tapi juga memiliki perencanaan yang matang
Penyekatan ada kawasan industri dengan ribuan pekerja.
Tutup sekalian jalannya, yo. Dalam penyekatan mudik, banyak kendaraan yang diminta putar balik.
Menimbulkan antrean panjang. Karyawan pabrik yang mau kerja jadi meradang. Pemerintah dituntut tak sekedar melarang, tapi juga memiliki perencanaan yang matang. Emang mau ngelarang mudik silakan aja, tapi jangan sampai ngeberatin kita karyawan untuk kerja. Salah satunya saya nih sampai harus jalan kaki dari tol Cikarang Barat ke sini.
Ribuan kendaraan diputar balik ke kota asal.
Ulah pemudik nekat membuat kerja petugas makin berat.
Makanya kita bantu tugasnya dengan taat pada aturan dan di rumah saja.
Silaturahmi Lebaran bagaimana?
Maknanya sama, tapi kita ikut berkontribusi mencegah paparan virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.